sampai jumpa di video selanjutnya
Di Simba. Jangan sentuh, jangan sentuh. Kalau si Narto disentuh tanganmu, dia bisa saya panas dingin. Juminten, kamu ini.

sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu mau belain anak pembawa tulah ini? Apa kamu mau ikutan kena tulahnya?

Sama sembarangan. Omongan kasarnya mereka jangan mbok dengerin yo. Tadi siang nggak apa-apa, toh kamu sekarang jadi begini. Kenapa, Tok? Kenapa? Pasti Narto itu kesambet rambut gembelnya Sulika, Pak. Sambet rambut gembel Sulika? Iya, karena tadi
Siang di pos ronda, si Narto sempat dipegang sama Sulika. Ah, iya tuh Pak, gara-gara rambutnya.
Sulika, itu kan banyak virus, banyak kumannya gitu, makanya
sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi angin ribut yang bawa penyakit dari rambut gembelnya Sulika. Iya, anak itu emang bawa petaka aja. Makanya, Tok, kamu tuh jangan deket-deket.
sampai jumpa di video selanjutnya

Suruh lagi ke sini. Mau cari keong, Pak De. Alah, ada keong di sini. Sudah, sana, pergi, pergi. Kenapa sih?
Sampean pada musuhin aku. Terus sampean itu rambutmu belum dipotong dan diruwat. Jadi
Bisa membawa sial di sini. Udah, pulang, pulang. Pergi, pergi. Bisa-bisa rusak sawah kita kalau Sulika ada di sini terus. Lungo, pergi. Pergi. Angin apa iki? Iki dudu angin biasa iki. Gunung pas iki. Apa? Gunung pas. Angin yang bisa bawa penyakit. Ayo, pergi, pergi. Ayo. Pergi, pergi, pergi. Anak saya Narto mendadak sakit, menggigil, Bah. Gara-garanya kepegang tangan Sulika yang bawa.
Tulah itu, Mbah. Nah, rambutnya Sulika itu kan gak pernah dikeramasi. Pasti banyak kuman yang mematikan. Tenang, tenang. Ada apa? Coba ceritakan apa yang terjadi. Sawah kami kemarin diserang bun upas, Mbah. Bun upas? Ya.
Sawah kami layu dan mati karena ulah Bu Upas, Mbah. Rambut gembelnya Sulika itu sudah membawa pengaruh cuaca buruk Bun Upas di sawah. Kalau kita biarkan tanaman sawah kita mati karena Bun Upas, kita semua bisa mati kelaparan. Betul itu. Makanya kita
Segera mengusir si Sulika itu. Nggih, bener, Mbah. Tenang, tenang. Baiklah, biar saya sendiri yang akan bicara ke Sulika.

Simbah tidak perlu jalan jauh. Ada apa toh, Mbah? Kok kayaknya penting banget. Sulika, semua warga desa itu merasa resah lantaran rambut gembel.

Tanaman padi hingga mati beku. Ah, itu kan karena memang cuaca lagi buruk, Mbah. Tidak ada hubungannya sama Sulika. Lah iya, Simbah juga sudah ngomong begitu.
Tapi katanya, lah gara-gara kamu pegang, Narto itu kena sakit parah.
Apa? Narto sakit parah, Mbah.
Iya, dan mereka menganggap kamu penyebabnya.
Makanya mereka akan mengusir kamu dari kampung ini.
Saya tidak heran, Bah. Setiap hari saya dicaci dan dihina.
Gara-gara rambut gembel saya ini. Jadi tolonglah, Mbah. Segera potong rambut gembel saya ini, Mbah.
Mbah tidak berani, Nduk. Mbah takut kena tulah.
Sesuai keinginanmu dulu, kamu mau diruat dan dipotong rambut gembelmu.
Dengan syarat kalung mutiara. Jika syarat itu dilanggar,
Maka desa ini akan terkena bencana besar.
Lalu sampai kapan rambut saya akan dipotong, Bah?
Apakah Sulika harus menunggu sampai warga kampung membunuh Sulika, Mbak?
Sulika, rambut gembelmu tidak boleh dipotong sampai memenuhi syarat dengan kalung mutiara itu.
Jika tidak, bencana besar akan menimpa desa ini.
Sulika nyesel, Mbah. Dulu Sulika minta kalung mutiara yang sulit didapat itu.
Sampai-sampai Mae sampai sekarang juga belum kembali.
Usir Sulika pembawa bencana itu.
tunggu tunggu tunggu
Tunggu.
tunggu tunggu tunggu
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian jangan gegabah.
Kalian tidak tahu apa-apa toh?
Nggak tahu apa-apa.

Buktinya sudah banyak.
Sulika iku bawa bencana buat kampung kita.
Niat kalian akan membawa bencana yang lebih besar lagi.
Bahkan bisa membawa kesialan nasib kalian sampai 7 turunan.
Apa benar begitu, Mbak Wo?